Kenapa sih kamu milih profesi sebagai kuli bangunan? Itu kan kerjaannya laki.
Laki-laki. Ya gimana ya Pak, nyari kerjaan kan susah apalagi di kota. Ya lagian saya juga di kampung biasa kok, kerja yang keras-keras.
Kayak gitu. Emang kamu di kampung kerja apaan? Nyangkul sawah, Pak. Saya kalau inget sawah jadi inget kakek saya. Kamu. Nah, iya, kamu. Mulai sekarang, kamu saya angkat jadi mandor di sini. Saya, Pak? Iya, kamu. Siapa nama kamu? Gatot. Gadis. Oh iya, Gadis. Mulai sekarang jadi kamu yang jadi mandor.
Di sini ya. Wan, Wawan. Iya, Pak. Tolong kamu kasih tahu dia apa aja kerjaan mandor, ya. Lagi sih dia? Berisik lo. Ngapain lagi lo udah nongol di sini? Lo mau ngomongin koleksi cewek lo lagi? Apa mau ngajak gue nyari cewek lagi?

Kasih lo barang bagus, cewek bagus. Jadi lo nggak usah repot-repot lagi cari cewek. Paling-paling juga cewek bekas lo lagi. Sialan, dia tahu lagi. Udahlah, Mik, lo nggak perlu repot-repot nyariin gue cewek. Gue bilangin ya, gue nggak mau.
Gue nggak butuh. Gue mau tidur, tau nggak? Capek gue. Ya, dikasih yang enak. Eh, bukan lo doang yang mau tidur. Gue juga capek. Kamu? Iya Pak, masih inget kan sama saya? Oh, iya. Saya masih ingat. Tumben kamu ke ruangan saya. Ada apa ya? Saya mau protes, Pak. Protes? Saya minta Bapak nurunin jabatan saya, Pak. Saya nggak bisa jadi mandor. Saya lebih senang jadi kuli. Saya kan biasanya
Di sawah di kampung saya, Pak. Terserah kamu aja lah. Mau jadi mandor kek, kuli kek, terserah. Iya udah deh, Pak. Makasih ya, Pak. Gila juga tuh cewek. Baru ketemu gue cewek model kayak gitu. Ini dia. Gue akan pura-pura jadiin dia.
Sebagai pacar gue. Biar si kutu busuk Miko itu nggak akan berisik dan gangguin gue lagi. Pak, Pak Ardi. Pak, Pak Ardi. Lo, kenapa? Ini Pak, terima kasih ya Pak.
Gadis bilang Gadis mundurkan diri jadi mandor, Pak. Jadi dia suruh saya balik lagi jadi mandor, Pak. Oh iya, hampir aja lupa gue. Nih, sesuai janji gue ya. Ah, Pak. Upah lo udah ngajarin Gadis. Aduh, kan.
Kan nggak jadi, Pak. Udah terima aja, Wan. Bapak kenapa sih, Pak? Gadis lucu ya. Cantik lagi. Bapak suka sama Gadis? Lo suka sama Gadis? Ya ampun, Pak. Saya ini udah punya
Anak punya istri, masa suka sama gadis? Jadi benar Bapak suka sama gadis? Kalau gue emang suka, lo mau bilang?

Jangan lupain aku ya.
Ya, ternyata omongan aku kebukti sekarang.
Pak Ardi benar-benar suka sama kamu.
Eh, gosip tuh sama aja fitnah, tau gak?
Ya orang aku lihat kok mukanya waktu dia lagi ngomongin kamu.
Pak Ardi benar-benar suka sama kamu.
Kalau Pak Ardi benar-benar jadi suami kamu.
Pasti kamu bahagia banget.
Dis, aku pengen lihat kamu bahagia.
Udah, kamu gak usah ngechat ngechat lagi.
Mendingan sekarang kamu rapihin pakaian kamu.
Lah kan biasanya juga kayak gini.
Ini perintah mandor.
Udah cepet tuh, Pak Haris sudah datang.
Ya elah, Kang kan biasa.
Dia datang terus marah-marah sama gue, sama lo.
Iya, tapi hari ini nggak kayak gitu.
Hari ini dia datang buat jemput kamu.
Dia udah mau dateng.
Kamu ikut saya sekarang ya.
Udah ikut aja.
Saya tunggu di luar ya.
Ya, saya mengubah penampilan dia.
Tapi saya minta gaunnya jangan terlalu mencolok.
Saya mau dia tetap kelihatan alami.
iya korban enggak saya temukan dulu
Ya, bagus.
saya saya ada basi bener bener ada
Gadis emang cantik.
Ini dia rumah saya.
Semuanya saya yang desain sendiri.
Yang bener, Pak.
Tapi kayak banyak tiangnya ya.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah dibuka.
Kenapa, Pak? Sayang, lantainya bersih banget.
Kamu anggap aja rumah sendiri, ya.
Ya, silakan duduk.
Kenapa sih Bapak baik banget sama saya?
Ngajakin saya ke salon, beliin saya baju.
Sebenarnya ada apaan, Pak?
Terus terang saya pengen banget lihat penampilan kamu.
Seperti wanita pada umumnya gitu.
Loh, emang saya nggak kayak perempuan ya, Pak?
Bukan itu maksud saya.
Tapi saya lihat selama ini penampilan kamu nggak seperti seorang gadis.
Kenapa sih kamu milih profesi sebagai kuli bangunan?
Itu kan kerjaannya laki-laki.
Ya gimana ya, Pak?
Nyari kerjaan kan susah, apalagi di kota.
Ya, lagian saya juga di kampung biasa kok.
Kerja yang keras-keras kayak gitu.
Emang kamu di kampung kerja apaan?
Nyangkul sawah, Pak.
saya kalau ingat sawah jadi ingat kakek saya
Daripada kamu sedih.